Tapi kenapa saya seperti nggak mampu untuk menyakitinya sama sekali? Ini bukan diri saya.

Tempat lain. Sana. Gue cuma ngambil jatah gue. Kurang ajar lu. Bagaimana? Apa kita teruskan?
Masalah ini? Tidak usah. Terus bagaimana?
Tidak perlu lagi. Bebaskan mereka semua.
Mau apa lagi kamu di sini?
Saya ingin mengucapkan terima kasih, Pak.
Karena Bapak udah membebaskan ibu saya dan juga Om Wisnu.
Kenapa dia bisa sampai tahu?
Saya akan sudah pesan untuk jangan kasih tahu kalau saya yang mencabut tuntutannya.
Mungkin saya masih belum bisa maafin Bapak soal pembunuhan ayah saya.
Tapi saya ingin tetap mengucapkan terima kasih.
Mungkin Bapak nggak tahu bagaimana berartinya ini semua buat saya, Pak.
Padahal Bapak bisa aja kan tetap menghukum ibu saya dan juga Om Wisnu.
Tapi Bapak malah memilih untuk membebaskan mereka berdua.
Saya nggak tahu harus berbuat apa, Pak.
Yang jelas sekali lagi saya ucapkan terima kasih untuk Bapak.
Terima kasih banyak, Pak.
Tidak usah kamu berlebihan begitu.
Anggap saja itu bayaran karena kamu sudah menyumbangkan darah kamu untuk saya.
Jadi, di antara kita sudah tidak ada hutang piutang.
Assalamualaikum. Tunggu. Hapus air.
Mata kamu. Saya paling tidak.
Apa yang sebenarnya terjadi tadi antara aku sama Pak Prabu?
Kenapa tiba-tiba ada perasaan asing di hati aku?
Kenapa tiba-tiba aku ngerasa deket banget sama dia?
Seakan-akan dia bukan orang lain buat aku.
Padahal Pak Prabu itu udah jahat banget sama aku dan ibu.
Bahkan dia adalah orang yang udah bunuh ayah.
Tapi kenapa tiba-tiba seakan-akan semua kemarahan aku sama dia sepertinya hilang?
Apa aku emang anak durhaka?
Yang bisa dengan mudah melupakan bahwa Pak Prabu itu adalah pembunuh ayah.
Kau pembunuh ayah saya.
Kau pembunuh ayah saya.
Aku nggak lupa.
Sampai sekarang aku tetap sayang sama ayah.
Ayah tetap yang nomor satu buat aku.
Aku bahkan rela menukarnya dengan apa pun.
Kalau aja ada yang bisa mengembalikan ayah.
Perasaan apa ini sebenarnya?
Gadis itu anaknya Ihsan, orang yang paling saya.
Benci. Tapi
Ini bukan diri saya.
Istri saya yang selama ini saya kenal bukan orang lemah seperti ini.
Itu makanan gua. Makanan gua. Itu makanan gua. Makanan gua.
Hei.
Prabu, ngapain lu?
Sini. Ini tuh.

ini tuh daerah kekuasaan gua
Pengen cari makan di sini.
Cari sana tempat lain.
Gue cuma ngambil jatah gue.
Kurang ajar lu.
Itu buat anak-anak.
Gua nggak ada urusan.
Malu.
Dari saya kecil saya nggak pernah ngasih ampun ke orang lain.
Orang yang berani merebut milik saya.
Orang yang berani melawan saya.
Dan lebih-lebih orang yang berani mencelakai saya.
Pasti tidak akan saya lepaskan.
Kenapa saya nggak bisa seperti itu pada Amira?
Kenapa saya malah melunak terhadap dia?
Dia itu kan anak musuh besar saya.
Dia bahkan gak takut sama saya dan berani menentang saya.
Harusnya saya bisa bersikap keras sama dia dan tidak lembek begini.
Satu-satunya alasan kenapa saya begini memang cuma satu.
Karena saya merasa berhutang budi sama dia.
Bukan karena hal-hal lain.
Saya nggak perlu mikirin dia lagi.
Emangnya kamu ngapain di sini? Aku ingin nemuin.
Rizky bersama Amira, aku jadi semakin sedih. Apalagi Rizky kelihatannya begitu sangat.
Memperhatikan Amira. Aku jadi seperti
Takut kehilangan Rizky. Ada apa, Man? Non lagi mikirin Rizky ya? Kok mendung gitu?
Ingat Rizky dekat sama Amira.
Man? Siapa juga yang sedih lagian?
Aku udah kenal Non dari kecil dan aku tahu hatinya Non.
Jadi kalau Non misalnya ada masalah apa atau ada sesuatu yang bikin perasaan Non gak enak,
Non bisa cerita sama aku.
Siapa tahu aku bisa bantu.
Aku nggak tahu kenapa, Man.
Dan aku juga nggak tahu mulainya kapan.